Halo, selamat malam. Pelibatan masyarakat sipil dalam pertahanan negara kembali jadi perbincangan hangat.
Setelah Menteri Pertahanan kembali mempopulerkan konsep perang dan pertahanan rakyat semesta.
Benarkah konsep ini akan menjadikan masyarakat sebagai bagian penting dari komponen pertahanan kita?
Ataukah ini menjadi jalan menuju wajib militer seperti yang dibayangkan?
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro.
Inilah kupas tuntas perang rakyat semesta ala Prabowo.
Pokok masalahnya bukan masalah problem upah.
Ekonomi nggak bertumbuh.
Perang yang akan kita laksanakan adalah perang rakyat semesta.
Oke, malam hari ini saya tidak sendiri karena ada teman-teman mahasiswa dari Unika Atmajaya.
UIN Syarif Hidayatullah Jakarta dan juga Sapma Pemuda Pancasila yang sudah hadir.
Terima kasih teman-teman sudah hadir di CNN Indonesia.
Kita akan bicara mengenai ya konsep pertahanan yang melibatkan masyarakat, termasuk juga bela negara yang lagi rame.
Satu minggu terakhir lah. Masyarakat yang setia kepada negara Pancasila, Undang-Undang Dasar 45 selalu jadi cita-cita pemerintah.
Beriring dengan semangat nawacita, pemerintahan Presiden Jokowi periode pertama merumuskan konsep bela negara.
Timbul reaksi, pertanyaan, harapan, juga tentunya keraguan.
Seperti apa sih sebetulnya bentuk bela negara yang diarsiteki Kementerian Pertahanan ini?
Tahun bergulir, kabinet juga silih berganti.
Menteri Pertahanan kala itu yang semangatnya 45 mencanangkan bela negara adalah.
Jenderal Ryamizard Ryacudu mewakafkan bela negara ke Menhan selanjutnya yaitu Prabowo Subianto.
Belum genap satu bulan, pernyataannya sudah ada yang mengundang reaksi. Seketika terminologi perang.
Rakyat semesta muncul dan menimbulkan tanya. Apa kira-kira maknanya? Ada kaitannya nggak kira-kira?
Ya, sama bela negara. Kita simak lagi yuk pernyataan Pak Prabowo. Kita mungkin tidak bisa mengalahkan.
Kekuatan teknologi bangsa lain. Tetapi pertahanan kita yang berdasarkan pemikiran, konsep.
Pertahanan rakyat semesta. Perang yang kalau terpaksa kita terlibat dalam perang, perang yang
Akan kita laksanakan adalah perang rakyat semesta. The concept of the total people's war.
Oke, itu konsepnya ya. Akhirnya membuat rame, banyak orang bertanya-tanya apakah ini wajib militer.
Seperti idola-idola cewek-cewek yang ada di Korea sana ya. Kita wajar harap-harap cemas.
Apa jangan-jangan kita nanti diajak perang sama Pak Prabowo? Yang jelas banyak sektor.
Dari masyarakat disiapkan pemerintah jadi komponen cadangan sebagai bagian dari pertahanan negara.
Dan kita harus sekarang membangun komponen cadangan yang nyata, yang real, yang operasional.
Dan kita harus menyiapkan komponen-komponen pendukung dari seluruh komponen rakyat Indonesia.
Dari semua sektor, apakah itu sektor petani, sektor nelayan, sektor swasta, sektor akademis.
Sektor ormas-ormas, partai-partai politik itu menjadi komponen pendukung.
Pertahanan negara kita. Ya, dalam rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara tahun 2024.
Kementerian Pertahanan mendapat alokasi sebesar 127,4 triliun rupiah. Itu kalau dibeliin.
Bakso bisa berapa ratus ribu mangkok kali ya. Dengan angka tersebut, Kementerian Pertahanan.
Jadi lembaga yang menyedot APBN paling besar. Duit sudah banyak, tapi kenapa sektor sipil, masyarakat
Sipil harus ikut menanggung beban. Tapi kalau bicara keras soal pertahanan dan kedaulatan.
Bangsa pastinya bukan hal baru bagi mantan Komandan Jenderal Kopassus yang satu ini, yaitu Menteri Pertahanan. Kedaulatan, pertahanan hingga ancaman antek asing, ya ada juga aseng katanya, selalu menjadi nafas narasi seorang Prabowo Subianto. Siapa saja bisa kena semprot, mulai dari audiens debat Pilpres sampai podium pun bisa kena gebrak sama beliau. Kekuatan pertahanan kita sangat rapuh dan lemah. Bukan salah Bapak, salah nggak tahu saya. Elit, ya, yang ketawa. Kenapa kalian ketawa? Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa. Lucu ya? Kok lucu? Jadi, saya berpendapat kita tidak bisa mempertahankan core national interest kita. Kalau ada negara asing kirim pasukan hari ini ke salah satu wilayah kita, saya kira kita berada dalam posisi yang sangat lemah. Kau tidak boleh mengabdi kepada segelintir orang. Apalagi kau membela antek-antek asing. Apalagi kau bela-bela antek asing. Loh, kebayang kan kalau Menteri Pertahanan udah marah kan. Jadi mahasiswa-mahasiswa kalau diajak bela negara kalau nggak mau mungkin bisa nasibnya kayak podium tadi ya. Yang

kedaulatan pertahanan hingga ancaman antek asing ya ada juga asing katanya selalu menjadi nafas

bukan salah bapak salah enggak tahu saya elit ya

hai jadi saya berpendapat kita tidak bisa mempertahankan core respected kalau ada ada

Perjuangan merebut kemerdekaan. Kita belum punya negara, modal yang kita miliki itu baru rakyat. Jadi yang kita semestakan, kita totalkan itu baru rakyat untuk kita kerahkan melawan Belanda pada waktu itu. Tetapi dengan kita berkembang sudah melaksanakan proses pembangunan, maka totalitas itu tidak terbatas kepada sumber daya manusia atau rakyat. Termasuk di situ adalah peralatan, kemudian juga.
apalagi kau bela bela andek asing
Warga negara untuk hidup setara, aman, adil, makmur, dan sejahtera. Pertahanan negara juga berdasarkan prinsip-prinsip demokrasi, hak asasi manusia, kesejahteraan umum, lingkungan hidup, dan seterusnya. Dan ayat lain juga di dalam undang-undang menjelaskan pertahanan negara.
itu kan persepsi yang dibangun saja
Negara Republik Indonesia. Nah, lalu bagaimana solusinya kan gitu? Saya kira ada baiknya pemerintah segera merumuskan kebijakan umum di bidang pertahanan negara dengan melaksanakan mandat Undang-Undang Pertahanan Negara. Misalnya pasal 15 Undang-Undang Pertahanan Negara menyebutkan pemerintah harus membentuk Dewan Pertahanan Nasional. Di dalam Dewan Pertahanan Nasional itu ada Menteri Pertahanan. Tapi

Termasuk juga penilaian apakah ada ancaman dari negara lain, entah itu menyangkut teritori negara kita, atau ancaman terhadap segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia, atau mengancam.

Pasti juga. Maksudnya tinggi badannya atau nah itu yang saya sering melihat pernyataan seorang pejabat, menteri gitu, itu tidak hati-hati.
Dan tidak dibekali dengan pengetahuan yang cukup.
Atas peraturan perundang undangan yang telah ada.
Ini yang sebenarnya harus dikoreksi.
Di balik kalau kita lihat back mind-nya Pak Prabowo.
Kenapa sampai kemudian rakyat, variable rakyat begitu berkali kali diulang?
Di stretching oleh beliau untuk bisa membantu konsep pertahanan. Apa yang
Apakah memang alutsista kita yang tidak mampu untuk bisa menunjang apa yang dia impikan?
Atau memang ada hal lain yang Anda lihat ada di back mind ya Pak Prabowo?
Tetap bersama kami. Oke. Sebelum saya akan tanya kepada rakyat di sini yang udah ada rakyat-rakyat di sini, saya mau ke Bang Usman dulu. Apa sih yang menurut Anda ada di back mind-nya Menteri Pertahanan dengan teknologi alutsista?
Menjadi variable yang sangat penting yang berkali-kali di stretching oleh Menteri Pertahanan.
Apa yang ada di back mind beliau?
Karena saya bukan peramal, saya nggak tahu ya.
Ada baiknya dihadirkan.
Prediksi saya ini memang karakter dari politisi yang ingin membangun persepsi kepemimpinan politiknya secara populis.
Jadi meraih simpati rakyat.
Lalu memangkas intermediary.
Jadi medium-medium yang ada dalam.
Kehidupan sosial politik, kehidupan berbangsa, bernegara, dan bermasyarakat.
Melalui hubungan langsung antara dirinya dengan rakyat gitu.
Jadi seolah-olah tidak ada lagi yang bisa diharapkan kecuali dirinya gitu.
Nah, persepsi semacam ini juga tampak di dalam masa-masa kampanye kemarin gitu.
Saya nggak tahu apakah ini cerminan belum move on dari masa kampanye atau tidak.
Tapi yang kedua jelas itu adalah satu paradigma yang memang diwarisi oleh generasi lama.
Angkatan bersenjata kita.
Orang seperti Pak Agus Wijoyo.
Mewakili itu nggak? Warisan Mewakili generasi lama, tetapi pemikirannya baru dan tetap aktual gitu kan.
Karena membaca buku, mengikuti perkembangan-perkembangan dunia pertahanan gitu.
Yang memang telah berubah gitu.
Bahkan di dalam proses pembaharuan hukum pasca berakhirnya pemerintahan Orde Baru.
Ada banyak ketentuan perundang undangan yang telah.
Menetapkan garis pertahanan negara yang berbeda sekali dengan paradigma yang disampaikan oleh Menteri Pertahanan.
Kalau dari Sapma Pemuda Pancasila ini sebagian bagian dari organisasi kepemudaan.
Rakyat dilibatkan berkali kali, di stretching berkali kali oleh Menteri Pertahanan.
Ini strategi usang seperti kata Bung Usman atau ada ketakutan misalnya, oh kita jadi wajib militer atau apa?
Atau menurut Anda memang inilah yang diidam idamkan oleh bangsa Indonesia bahwa rakyat ada di samping TNI gitu misalnya?
Keren banget kan gue.
Yang pertama, saya sebagai rakyat Indonesia tentu sangat senang kalau dilibatkan dalam pertahanan negara.
Karena dalam mempertahankan negara itu adalah suatu tujuan yang kami, Satpam Pemuda Pancasila, selalu tekankan kepada anggota-anggota kami.
Bahwa kami sebagai organ pemuda adalah garda terdepan dalam membela negara.
Kami tadi setuju dengan apa yang dinyatakan oleh Pak Agus dan.
Tapi kami punya perspektif yang mungkin agak sedikit berbeda.
Dalam undang-undang tadi disebutkan oleh Pak Usman, di situ disebutkan bahwa poinnya kurang lebih bahwa setiap warga negara berhak dan wajib dalam ikut serta pertahanan negara, sistem pertahanan negara.
Nah, di sini ada poin yang berhak dan wajib. Berarti kita punya hak yang sama dan kewajiban yang sama.
Kami sebagai warga negara yang baik, tentu kami akan.
Selalu memberikan yang terbaik bagi negara.
Apa sih bela negara itu? Menurut kami, bela negara itu tidak selalu dengan wajib militer.
Jadi yang harus kita tekankan bahwa bela negara ini bukan wajib militer.
Bukan yang tadi di greeting di awal seperti yang di Korea Korea itu kayaknya bukan gitu.
Dengan kita hari ini hadir di diskusi yang membahas negara ini sudah merupakan bela negara.
Karena kita membahas negara di hari ini gitu. Yang itu merupakan implementasi intrakurikuler di bela negara.
Dengan teman-teman berkuliah dengan baik, tadi disebutkan di awal, itu juga sudah merupakan bela negara yang baik.
Konsep bela negara nanti akan kita bahas di segmen berikutnya.
Tapi kita akan bicara dulu mengenai pelibatan rakyat dalam kesemestaan pertahanan ini.
Anda sebagai perwakilan masyarakat, kalau saya sih diajak perang agak ngeri gitu.
Anda mengalami kengerian yang sama atau mungkin merasa bahwa ini kesempatan yang baik untuk kita berbuat?
Kalau kami sangat senang dengan itu.
Karena kami sebagai warga sipil dilibatkan dalam pertahanan negara.
Dalam mempertahankan negara itu tidak harus berperang, Mas.
kita harus berperang
kita harus berperang
Mungkin saya sebagai mahasiswa bisa belajar dengan baik dengan mendapatkan nilai baik.
Membantu pendidikan, membantu pengetahuan, membantu dunia pendidikan yang ada di Indonesia untuk lebih maju.
Mungkin Mas sebagai wartawan bisa mencari berita-berita dengan baik, mengedukasi rakyat dengan baik.
Itu sudah merupakan bela negara.
Jadi rakyat di sini bukan untuk berperang secara total.
Mungkin mengangkat senjata.
mungkin mengakas perang
mungkin mengakas senjata
Tapi dengan menjalankan profesi dengan baik pun sudah menjadi bela negara. Karena
Dan Anda lihat itu yang dimaksud oleh Pak Prabowo dalam pernyataan, bukan seperti yang dikatakan Bang Usman tadi, usang dan ketinggalan zaman ya.
Karena itu tertera dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Di ayat 2, di poin terakhir disebutkan bahwa bela negara yang dimaksud adalah pengabdian sesuai dengan profesi.
Sesuai dengan profesi.
Jadi dengan menjalankan profesi yang baik sudah merupakan bela negara.
Jadi bela negara yang digadang-gadang wajib militer itu kadang-kadang menakutkan rakyat sendiri.
Sedangkan yang dimaksud oleh undang-undang adalah pengabdian sesuai dengan profesi.
Jadi yang dimaksud Pak Prabowo tidak semenakutkan yang dibayangkan oleh mungkin beberapa orang gitu, termasuk Bang Usman gitu ya.
Saya rasa edukasinya yang kurang, Mas.
Oke, Sultan gimana? Mahasiswa jadi objek juga nih, bagian dari yang dilibatkan sebagai masyarakat sipil tentunya.
Saya akhir-akhir ini melihat beberapa menteri seolah testing the water.
Mengucapkan sebuah kosakata seperti Menak mengucapkan radikalisme, sekarang Menhan yang sebelumnya menggebu-gebu sebagai calon presiden.
Kemarin mengenalkan diri sebagai pembantu presiden, kemudian mengucapkan perang total semesta dan lain-lain sebagainya tanpa penjelasan yang komprehensif.
Meskipun beliau mengucapkan bahwa kita harus defensif, kita tidak boleh menyerang, tapi juga kita harus tidak boleh diserang duluan.
Ada beberapa komponen yang kemudian disebutkan bahwa masyarakat terlibat dalam pelibatan pertahanan para negara.
Tapi sebetulnya yang menjadi pertanyaan, apakah kemudian persiapan pertahanan ini digunakan untuk menghadapi ancaman aktual atau ancaman potensial yang dengan sendirinya Pak Prabowo menjelaskan hal itu.
Kalau kemudian ada penyerangan seperti tadi kata Bang Usman, ada perang terbuka, diserang oleh negara lain, dan itu ancaman aktual, saya pikir tidak.
Justru kalau kemudian diucapkan seperti itu tanpa penjelasan yang jelas, maka wajar kalau publik menangkap, wah jangan-jangan akan wamil nih.
Gitu kan? Apakah kemudian
Ada pemikiran gitu nggak mahasiswa nih?
pasti akan seperti itu
Pernyataan pernyataan seperti itu.
Karena diucapkanlah SMP, SMA, perguruan tinggi akan ada pelatihan dan lain-lain sebagainya.
Apakah kemudian sipil akan dipersenjatai? Apakah kemudian sipil akan di apa istilahnya digunakan untuk dipersiapkan untuk perang?
Gitu kan, lalu diberikan senjata.
Kan agak kurangnya sedikit tidak terlalu relevan untuk kemudian kita lihat kondisinya hari ini.
Senjata yang paling ampuh bagi sipil adalah akal pikiran dan kesadaran.
Tanpa rasa senang, dia sudah sadar untuk membela bangsa ini.
Jika ada ancaman-ancaman tertentu yang dikira akan merusak dan mengancam negara ini.
Tanpa kita mengucapkan A, B, C, dan D, kami merasa bahwa korupsinya ini adalah penyakit bangsa yang kalau mendarah daging, ini akan merusak dan menggerogoti kedaulatan bangsa Indonesia.
Maka dari itu kami tidak senang dan sangat mengecam apabila ada satu lembaga pemberantasan korupsi yang seolah-olah diutik.
Maka kami hadir di sana untuk mengkritik.
Itu pun menjadi bagian dari rasa cinta kami terhadap tanah air.
Harusnya yang dibantu secara semesta adalah KPK gitu ya.
Tanpa Pak Prabowo bilang perang semesta.
Total dan lain lain sebagainya.
Kami sudah total untuk menjaga bangsa dan negara ini.
Tadi Mas Sultan mengatakan bahwa senjata yang paling kuat manusia adalah akal pikiran gitu, Mas ya. Sultan. Dan kesadaran.
Kalau di sini ada sesuatu hal yang saya dirasa kurang sreg bahwa wah ini kalau ada bela negara berarti kita wajib militer, kita angkat senjata.
Berarti kan akal pikiran kita dimainkan di situ.
Mestinya sebagai akal pikiran yang baik.
Yang pertama kali dilakukan adalah mencari tahu apakah ini angkat senjata atau enggak.
Ada. Nah, itu dia. Karena
Makanya kan Pak Prabowo tidak mengucapkan itu.
Sebentar, karena sebelum Pak Prabowo bicara, dari tahun 2002 sudah diterangkan bahwa pengabdian dengan profesi itu sudah merupakan bela negara. Secara jelas
Kalau saya begitu saya mendapatkan suatu hal yang mengusik hati saya akan mencari tahu apakah dasar undang-undangnya seperti tadi.
begitu kan dikatakan undang undang pernah katakan itu berarti itu adalah pengabdian
undang undang pernah katakan itu berarti enggak usah khawatir
Dengan saya berprofesi dengan baik aja itu sudah merupakan bela negara.
Pak Agus, dalam konsep yang tadi kita sebelum bicara masuk lagi ke program bela negara yang 5 tahun terakhir digalakan oleh Kementerian Pertahanan.
Masuk akal nggak?
Maksudnya apakah itu yang memang bisa kita artikan dari perang rakyat semesta, melibatkan masyarakat sebagai komponen cadangan?
Apakah memang profesi saya, profesi Mas Yando, profesi Sultan itu yang kemudian sebagai mahasiswa, sebagai wartawan, itukah atau memang kita harus angkat senjata sebenarnya sih Pak?
Ya, kata kuncinya di sini bukan bela negara. Kata kunci di sini adalah totalitas.
Di dalam fungsi masing-masing dan di dalam kompetensi masing-masing untuk memberikan sumbangan apabila negara dan bangsa kita itu berada di bawah sebuah ancaman bagi kelangsungan hidup dari bangsa ini gitu.
Tapi juga pada akhirnya kita tidak bisa untuk secara dikotomis mengatakan.
Ini melibatkan rakyat atau tanpa melibatkan rakyat.
Ya, pada akhirnya upaya pertahanan sebuah negara terhadap ancaman militer dari luar negeri.
Itu membutuhkan tenaga manusia.
By the end of the day, kalau kata-kata kerennya itu ya.
Itu membutuhkan dan kita harus siap lihat saja itu perjuangan merebut kemerdekaan.
Namun demikian memang tidak bisa ngawur.
Tidak bisa bahwa rakyat itu disuruh kumpul di Monas, kasih senjata, ayo kita melawan musuh.
Ada sistemnya, ada tataran kewenangan prosedurnya yang itu mencerminkan sebuah negara demokratis dan modern.
Artinya di situ juga memperhatikan hak hak asasi manusia, hak dasar.
Terus kemudian setiap warga negara tahu jelas dan tegas apa hak dan kewajibannya.
Dan bagaimana tata cara untuk bisa memberikan sumbangan bagi upaya pertahanan keamanan negara.
Dari undang-undang kita seperti apa, Pak?
Komponen cadangan masyarakat itu dilibatkan dalam ketika misalnya di end of the day.
Kalau kata Pak Agus tadi akan terjadi perang gitu misalnya.
Kita akan diapain, kita harus ngapain, kita akan dipersenjatai apa gitu, Pak. Ini.
Ini ada pada semua negara dan tidak perlu dikhawatirkan.
Mungkin di sini kita perlu untuk coba menjajaki.
Sudahkah kita punya definisi bela negara itu apa?
Apa bedanya dengan upaya mempertahankan atau upaya pertahanan dan keamanan negara?
Apakah bela negara itu adalah sebuah kualitas?
Kalau kita lihat dari peraturan Menteri Pertahanan pada waktu Pak Ryamizard.
Maka di situ berawal dari ada elemen-elemen bela negara yang berawal dari cinta tanah air.
Kemudian saya ada catatannya di sini.
Saya kasih kesempatan untuk nyontek dulu, Pak.
Ada lima semuanya itu.
Kemudian ada hanya 1/5 yang merupakan ini dia, cinta tanah air.
Kemudian juga kesadaran berbangsa.
Mempertahankan Pancasila sebagai ideologi negara.
Rela berkorban untuk bangsa dan negara.
Baru terakhir adalah membangun kemampuan awal bela negara.
Jadi hanya seperlima, yang nomor 5 saja itu yang menyangkut nuansa kemiliteran.
Dan itu adalah dalam rangka pembentukan komponen cadangan.
Tiap negara punya komponen cadangan.
Alangkah naifnya apabila sebuah negara tidak punya komponen cadangan.
Dan hanya bisa bertahan dengan tentara yang bisa ditunjukkan secara jelas dengan atribut-atributnya.
Kalau hanya itu saja, maka orang bisa memperhitungkan, negara lain bisa memperhitungkan kekuatannya berapa.
Nah, komponen cadangan itu adalah untuk melapis.
Dan tadi dikatakan apakah sudah ada ancaman real apa pun tadi istilahnya.
Ingat bahwa kita tidak bisa ber.
Negosiasi dengan musuh.
Kapan musuh mau menyerang?
Dengan kekuatan berapa?
Dan di situlah juga kata-kata bijak yang mengatakan apabila kita ingin supaya musuh itu juga keder terhadap kita.
Maka bersiaplah untuk perang di dalam masa damai.
Sehingga ini menimbulkan deterrence, ya, daya penangkal.
Jadi persiapan itu sudah mulai sekarang dan itu semuanya wajar-wajar saja.
Termasuk tadi diksi diksi yang melibatkan rakyat dalam konsep dan sistem pertahanan kita Pak ya.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto juga menyitir apa yang telah dilakukan atau strategi dilakukan oleh Amerika Serikat.
Bisa kita putarkan lagi pernyataan Prabowo Subianto itu.
Sebagai contoh, kalau kita lihat di negara Amerika, sumber perwira itu mereka dapatkan dari akademi militer.
Ancaman militer, ancaman non militer, ancaman juga terdapat sekarang ancaman hibrida, setengah militer.
Oke, Pak Agus, betul Pak. Di Amerika memang seperti itu. Jadi melibatkan masyarakat untuk bisa sama seperti apa yang dikatakan Pak Prabowo tadi. Gimana?
Ada berbagai sumber. Sumber itu adalah tempat-tempat untuk merekrut, untuk menjadikan warga negara itu menjadi prajurit.
Pada tingkatan mana dan mereka sudah perhitungkan. Tadi disebutkan dari Akademi Militer.
Akademi militer itu tidak terlalu banyak untuk merekrut karena dia disiapkan untuk membentuk perwira yang akan berkarir seumur hidup di dalam militer, karir profesional.
Itu harus diperhitungkan.
Jadi kalau misalnya kita perhitungkan dari semuanya ini, tidak semua akan jadi jenderal.
Organisasi militer itu berbentuk piramidal, sehingga dalam setiap tataran lapisan harus ada sistem filternya, sehingga semua tidak jebol ke atas.
Seperti yang kita pernah dengar, ada penumpukan dari pangkat tertentu prajurit yang ada di Indonesia ini gitu. Dan itu direncanakan.
Dan dengan berbagai macam sistem itu memang disediakan. Misalnya tadi disebutkan, apakah disebut ROTC, saya juga tidak lupa saya tadi ya, perwira cadangan tadi ya. Iya.
Nah, perwira cadangan itu kan sebetulnya penawaran beasiswa menarik mahasiswa yang akan bergabung untuk menjadi militer dengan memberikan insentif beasiswa.
Beasiswa untuk menyelesaikan studinya, oke, itu akan diberikan oleh markas besar TNI.
Tetapi setelah Anda lulus, Anda punya kewajiban 10 tahun untuk mengabdi secara sukarela di dalam TNI.
Kalau Anda lolos nanti untuk mengikuti pendidikan yang lebih tinggi, maka masa dinas, ikatan dinas itu akan diperpanjang 10 tahun lagi.
Sama atau berbeda dengan konsep yang diberikan oleh Menteri Pertahanan tadi, Pak? Dengan perang rakyat semesta.
Melibatkan masyarakat. Tujuannya sama, idealismenya sama, cuma kita belum teratur untuk menyusun sistem itu.
Oke, Bapak-bapak, kita dari tadi kita bicara mengenai bela negara, bela negara, bela negara.
Kalau tadi Menteri Pertahanan bilang ada perang rakyat semesta yang melibatkan masyarakat sipil, kemudian kita jadi takut nih masyarakat sipil, apakah ini kita disuruh wajib militer atau tidak.
Tapi kalau kita bicara wajib militer misalnya yang kita bayangkan, yang bisa telanjang mata kita lihat selama beberapa tahun terakhir.
Ada proses program namanya bela negara yang dilakukan oleh Kementerian Pertahanan.
Apakah itu sudah tepat sasaran, sudah bisa betul-betul memenuhi kebutuhan kita untuk bela negara tadi, kita akan bahas itu.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Anda masih di Kupas Tuntas, konsep pelibatan masyarakat sipil dalam strategi pertahanan kembali menjadi perbincangan hangat di publik.
Masyarakat kemudian mengaitkan ide ini dengan program bela negara dan wacana wajib militer.
Apakah itu sama atau tidak nanti mungkin kita diskusikan.
Program bela negara sendiri memang sudah secara rutin digelar oleh Kementerian Pertahanan dan melibatkan lebih dari 80 juta kader masyarakat sipil.
Sampai tahun 2019 ini.
Namun ini pun masih mengundang pro dan kontra. Kita simak ulasannya.
Dalam beberapa waktu terakhir, konsep pertahanan rakyat semesta kembali jadi perbincangan.
Adalah Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang memaparkan strategi pelibatan masyarakat sipil.
Dalam strategi pertahanan kita.
Oleh sebab itu, apabila suatu saat Indonesia terlibat perang, baik fisik maupun non-fisik,
Maka seluruh rakyat harus ikut terlibat.
Pertahanan kita yang berdasarkan pemikiran, konsep pertahanan rakyat semesta.
Perang yang kalau terpaksa kita terlibat dalam perang.
Perang yang akan kita.
perang yang akan kita rasakan adalah perang rakyat semesta
Pendidikan, latihan perwira-perwira cadangan.
Kemudian juga latihan-latihan untuk komponen cadangan.
Nanti akan banyak peran daripada Kementerian Pendidikan di SMA, SMA.
Bahkan mungkin sedini mungkin di SMP.
Dan juga nanti di perguruan-perguruan tinggi.
Kendati punya makna berbeda, namun pelibatan masyarakat sipil dalam pertahanan mengingatkan kita pada konsep bela negara.
Jika Anda mengira deretan orang berseragam loreng biru ini adalah tentara, maka Anda keliru.
Mereka adalah warga sipil yang mendapatkan pelatihan bela negara di sebuah pusat pelatihan milik Kementerian Pertahanan di Bogor, Jawa Barat.
Sejak pukul 5 pagi, para peserta pelatihan mengisi waktu dengan jogging,
Berlatih lagu mars, baris berbaris, serta mengikuti ceramah dan diskusi.
Mereka juga mendapatkan pelatihan merakit senjata seperti layaknya anggota militer.
Kementerian Pertahanan meluncurkan program bela negara pada tahun 2015 untuk melawan apa yang mereka sebut sebagai erosi nilai-nilai nasionalisme.
Kementerian akan membentuk garda yang beranggotakan jutaan pegawai negeri, dokter, mahasiswa, dan berbagai unsur kelompok masyarakat sipil lain.
Bela negara ini adalah preventif bangsa.
Sebelum terjadi dia menjadikan kesadaran bela negara bagus sehingga tidak terjadi ancaman-ancaman tadi.
Sehingga ancaman itu baru potensi akan terjadi, dia akan melapor dengan pelajaran-pelajaran pengetahuannya, dia akan terjadi ketahanan nasionalnya jadi tinggi.
Namun, tidak semua setuju dengan program bela negara Kementerian Pertahanan.
Imparsial menilai program bela negara.

Karena pendidikan bela negara seharusnya menjadi domain Kementerian Pendidikan yang menanamkan pendidikan kewarganegaraan, bukan sekedar pelatihan militer.
Program-program seperti bela negara atau komponen cadangan untuk sementara waktu sebaiknya perlu untuk ditinjau ulang.
Apalagi program bela negara yang dilakukan oleh Kementerian Pertahanan kemarin sifatnya sangat instan.
Saya selalu bilang bahwa pola pembangunan bela negara yang paling benar adalah dengan menempatkan pendidikan kewargaan.
saya selalu bilang bahwa pola pembangunan bila negara yang paling benar adalah dengan menempatkan pendidikan kewarga negara

Dengan membangun citizenship melalui mekanisme sekolah, kita bisa membangun pola pendidikan bela negara yang jauh lebih baik.
Artinya apa? Pola citizenship harus dibangun di sekolah-sekolah tersebut.
Dan itu cukup diserahkan ke Kementerian Pendidikan, bukan Kementerian Pertahanan.
Karena program bela negara itu sesungguhnya adalah program yang sifatnya kognitif.
Bagaimana mengisi kepala orang untuk membangun negara secara lebih baik dan lebih maju ke depan.
Nah, itu aspeknya ada di kepala.
Oleh karenanya melalui pendidikan, bukan dengan cara pelatihan dasar kemiliteran.
Berdasarkan data dari Kementerian Pertahanan, hingga Juli 2019, program bela negara telah menghasilkan lebih dari 83 juta kader.
Selain itu, Kemenhan juga telah menandatangani MOU dengan 12 kementerian.
Lembaga, 39 perguruan tinggi, dan 37 ormas untuk secara sinergi.
Menyelenggarakan pembinaan kesadaran bela negara.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Oke, kita sudah lihat apa yang dilakukan Kementerian Pertahanan mengenai bela negara.
Saya mau ke Yando dulu.
Bang Yando, Anda lihat seberapa positif dan seberapa berguna sebenarnya program yang sudah dilangsungkan oleh Kementerian Pertahanan ini?
Mungkin Satpol PP juga pernah terlibat dalam program bela negara ini mungkin.
Sebenarnya nih agak gagal fokus kayak menurut saya nih.
Karena tadi dibilang bahwa semengerikan itu pendidikan bela negara yang diadakan oleh Kemenhan.
Sebenarnya setiap materi, setiap apa pun yang dikasih oleh para pengajar itu punya filosofi tersendiri.
Misalkan tadi disebutkan bahwa harus lari di pagi hari. Kenapa harus lari di pagi hari?
Karena dengan lari kita akan lebih bugar, akan lebih segar, tidak ngantuk dan lain-lain.
Kenapa harus bernyanyi?
Karena pada saat pendidikan hanya nyanyian yang bisa menghibur kita saat itu.
Nah, untuk tadi saya lihat ada program pelatihan senjata.
Sebenarnya saat kita mengajukan program bela negara sebagai kami sebagai OKP itu bisa mengatur silabus yang sudah ada gitu.
Kalau kita minta pelatihan ya bisa diadakan, kalau enggak ya enggak juga.
Kalau dinilai tidak perlu ya tidak harus ada gitu.
Kami saat itu minta silabus yang hanya bertekankan kepada pendidikan.
Apa sih sistem pertahanan negara itu.
Mungkin bisa melalui cyber, pelatihan cyber. Bagaimana perang cyber saat ini gitu.
Jadi semuanya itu punya filosofi.
Tadi juga dibahas, apakah baju loreng-loreng biru ini tentara?
Sebenarnya kalau diperhatikan secara rinci, baju loreng-loreng biru itu punya makna filosofis menurut saya ya.
Karena kalau diperhatikan digital camo-nya itu peta Indonesia.
Berarti secara nggak langsung kita memakai baju itu adalah melambangkan kita Indonesia.
kenapa warnanya biru menurut saya
Warnanya biru menurut saya untuk mengkaburkan antara baju bela negara dengan baju.
Bagi Anda sendiri yang mungkin sudah terlibat juga dalam proses program bela negara ini.
Seberapa positif dan seberapa berguna sebenarnya untuk bisa menangkal erosi erosi ancaman seperti yang tadi dikatakan oleh Pak Agus.
Ada beberapa ancaman penting gitu yang dihadapi bangsa kita nih. Dengan pelatihan, pola pelatihan seperti bela negara ala Kementerian Pertahanan. Menurut kami.
Menurut kami sudah cukup baik.
Sudah cukup baik.
Karena di saat pendidikan itu.
Kami lebih tahu tentang pertahanan negara itu seperti apa.
Apa sih pertahanan negara?
Dan bagaimana kami sebagai rakyat sipil harus membela negara saat ada ancaman-ancaman yang hadir.
Kami di saat itu diajarkan bahwa kami sebagai rakyat sipil harus bertindak sesuai dengan profesi masing-masing.
Tidak salah kaprah.
Jadinya saat kita ada ancaman, kita tidak salah bertindak.
Makanya di situ pentingnya adanya pendidikan bela negara menurut kami.
Maka dari itu kami sebagai OKP Satma Pemuda Pancasila rutin.
setiap kali ada undang undang
Undangan dari Kemenhan, kami pasti ikut.
Karena menurut kami itu hak kami untuk melaksanakan bela negara.
Oke, tepuk tangan dong.
Itu di suara dari Sapa Pemuda Pancasila.
Sultan, Anda lihat seberapa punya manfaat sih kemudian program-program seperti ini dengan cara-cara yang tadi sudah dibahas gitu.
Dan pro kontranya tentunya.
Ya tentu bukan seberapa manfaat, tapi seberapa relevan kita untuk melakukan hal itu.
Kan kalau kita baca teks dan kaitkan konteks pembicaraan Pak Prabowo di ruang sidang DPR itu.
Dia menggambarkan tiga komponen.
Komponen utama, komponen cadangan, dan komponen pendukung.
Resonansi yang diucapkan Pak Prabowo berkutat dan sangat amat tinggi gaungannya pada komponen pendukung.
Saya pikir sebagai Menhan, sebagai pembantu presiden, kan gitu kira-kira.
Dia akan lebih menekankan pada modernisasi militer, kemudian penguatan senjata alutsista, kemudian memberikan hak pendidikan bagi seluruh.
militer, sampai ke keluarganya, dan lain-lain sebagainya.
Jadi dikuatkan persepsinya pada komponen utamanya.
Tapi ini tidak, berkutat pada komponen pendukung.
Jadi seolah-olah Pak Prabowo masih belum move on.
Betul seperti kata Bang Usman.
Seperti kok belum move on, seperti ingin tetap menyampaikan pesan kepada rakyat.
Seolah-olah besok masih ada kepentingan elektoral lagi yang akan dilaksanakan oleh Pak Prabowo gitu loh.
Kalau program bela negara seperti Kementerian Pertahanan ini sudah move on atau belum move on?
Justru malah dari.
Tantangan terkini, termutakhir bangsa Indonesia dengan pola-pola seperti itu.
Kalau Anda disuruh misalnya bela negara, udah pernah ikut belum?
Pernah diajak? Belum?
Itu kan masuk dalam silabus perkuliahan.
Ada pendidikan Pancasila, kemudian ada civic education.
Di mana pendidikan-pendidikan bela negara dan lain-lain sebagainya masuk terselundup pada ruang-ruang akademis di setiap kelas.
Jadi kita selain dilatih kemudian secara fisik, non fisik pun kita dilatih untuk bagaimana kemudian sadar.
Bahwa tanpa ada senjata apa pun, kami juga akan mencintai bangsa Indonesia dan membela bangsa Indonesia.
Jadi apa sebetulnya tantangan yang ingin disampaikan oleh Pak Prabowo, oleh Pak Menhan?
Apakah ada ancaman aktual yang sedang kita hadapi, ada serangan di mana dan lain-lain sebagainya.
Atau ini hanya ancaman potensial, tapi ingin memberikan pesan kepada rakyat bahwa dia seolah ingin menari tapi terpeleset dengan tariannya sendiri.
Bang Usman, kita bicara.
Mau menanggapi dulu Bang Yano, silakan.
Saya tanggapi sedikit aja karena ada yang terlupakan di sini.
Tadi kenapa Pak Prabowo, saya bukan hanya Pak Prabowo, maksudnya kenapa undang-undang mengamatkan adanya komponen pendukung.
Karena setiap komponen utama dan komponen pendukung itu terlahir berangkat dari komponen pendukung, eh sorry, komponen utama dan komponen cadangan berangkat dari komponen pendukung.
Kenapa harus ditekankan pendidikan dari usia dini?
Perwira-perwira TNI, perwira-perwira dan prajurit-prajurit TNI itu berangkat dari rakyat.
Dan dari rakyat itulah dia menumbuhkan rasa nasionalisme.
Sehingga dia mengajukan diri sebagai TNI.
Itulah pentingnya adanya pendidikan bela negara di usia dini.
Itu merupakan dengan pendidikan kewarganegaraan.
Tadi pun juga Mas Sultan sudah melaksanakan bela negara dengan baik karena di kampusnya sudah ada pendidikan kewarganegaraan.
Itu adalah salah satu poin yang tertulis dalam ayat 2 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Kalau tadi, kalau kata Bang Sultan tadi kurang begitu relevan dengan kondisi tantangan sekarang dengan pola-pola pendidikan seperti itu, Anda melihatnya gimana?
Itu tadi saya bilang karena tidak harus dengan angkat senjata.
Dengan mengamalkan nilai-nilai dengan baik pun sudah merupakan bela negara.
Tapi perlu juga untuk ada training training ala militeristik seperti itu.
Seberapa penting sih?
Menurut saya ya menyerupai militer saat kita lari-lari.
Tapi dengan lari itu kita menumbuhkan rasa kekompakan.
Jadi pasti ada manfaat dan filosofi dari setiap program-program itu.
Kan sebagai anak muda tanpa berlari-lari pun kita tetap cinta pada tanah air.
Kan itu intinya gitu loh. Oke.
Bang Usman, ini kita udah dengarkan suara anak muda yang melihat program Kementerian Pertahanan.
Juta lebih kader bela negara dari tahun 2015 program ini dilancarkan oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu sampai sekarang dengan pola-pola yang seperti ini tadi.
Yang bagus sih anak muda aja diskusi.
Saran saya sih Pak Prabowo urus dululah Kementerian Pertahanan.
Uruslah terlebih dahulu TNI, kesejahteraan prajurit TNI misalnya gitu.
Urusan pendidikan sekolah itu biarlah jadi urusan Kementerian Pendidikan, Riset, Perguruan Tinggi.
Jadi dipisahkan saja.
Nggak perlu terlalu berambisi untuk seperti mau memobilisasi.
Semua sumber daya begitu tanpa melihat masalah yang utama di dalam komponen utama itu sendiri, yaitu TNI.
Saya punya kasus seorang sersan, gajinya 3,3 juta, anaknya baru masuk UGM, bayar kebetulan dapatnya itu satu semester 5 juta. Karena tinggal di Batang Pekalongan, dia harus ke Jogja, harus kos anaknya.
Per bulan itu minimal 1 juta atau 1,5 juta di Yogyakarta.
Dengan demikian seorang sersan tidak sanggup membiayai 6 bulan untuk biaya semester itu hanya dengan gaji sekian yang 3,3 tadi.
Belum lagi ya biaya transportasi, rumah, istri, anak, dan seterusnya gitu.
Nah, kenapa tidak misalnya Menteri Pertahanan Negara dalam 5 tahun ke depan memprioritaskan kesejahteraan prajurit?
Pendidikan kewarganegaraan sudah ada di sekolah-sekolah.
Nggak perlu diurus lagi.
Pendidikan pengabdian berdasarkan profesi.
Setiap profesi sudah akan dengan sendirinya melaksanakan pendidikan pelatihan yang sifatnya memang untuk bela negara.
Itu yang tadi saya katakan di awal.
Definisi tentang bela negara itu mengalami penyempitan dalam seragam-seragam tadi.
Seolah-olah pengertiannya Paramiliter. Ini sudah berjalan 5 tahunan loh, Bang.
Ini karena mungkin paradigma menteri pertahanannya yang saya kira lebih condong ke dalam perspektif militer.
Tapi tantangannya sesuai nggak, dijawab nggak dengan pola-pola kurikulum?
Setiap itu ada filosofinya kok.
Dan itu terjawab kok dengan.
Itu kan hanya disusun oleh Kementerian Pertahanan.
Misalnya buku putih pertahanan.
Dan itu masih mempersepsikan ancaman dalam negeri dalam urusan pertahanan.
Kenapa masih disusun Kementerian Pertahanan?
Karena kita belum punya Dewan Pertahanan Nasional.
Yang tadi saya katakan terdiri dari presiden, wakil presiden, menteri luar negeri, menteri dalam negeri, menteri pertahanan, dan panglima.
Jadi Menteri Pertahanan hanya salah satu menteri dalam keanggotaan tetap dari Dewan Pertahanan Negara.
Jadi bentuk saja itu terlebih dahulu.
Lalu susun kebijakan strategis di sektor pertahanan negara.
Susun assessment apakah negara seperti Malaysia yang secara daratan di Kalimantan berbatasan dengan Indonesia itu mengancam batas atau patok negara kita.
Apakah negara seperti Australia di Darwin tengah memobilisasi militernya sehingga mengancam kedaulatan Indonesia?
Hal-hal semacam itu serahkan pada Dewan Pertahanan Negara.
Jangan hanya Menteri Pertahanan.
Saya kira itu akan jauh lebih baik.
Tepuk tangan untuk Bang Usman. Saya mau ke Pak Agus dulu.
Apakah program bela negara seperti yang dilangsungkan oleh Kementerian Pertahanan dalam menghadapi tantangan-tantangan?
Tadi ada 5 biji gitu yang Pak Agus katakan dengan contekannya itu ya.
Apakah ini sudah menjawab, Pak?
Sebenarnya betul-betul sudah 83 juta orang yang menjadi kader bela negara.
Apakah ini betul betul bisa menjawab tantangan tantangan global yang kemudian kita hadapi saat ini?
Dijawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Sampai sekarang.
Sudah 83 juta lebih, Pak. Mungkin.
Saya dan Sultan.
Menjadi
got wah gituan
kebetulan sekarang kita akan menjadi moka reader juga

Dan menjawab tantangan tantangan.
Bela negara terutama dari ancaman ideologi.
Dan macam macam komunisme katanya juga.
Mengancam kita depan mata.
Gimana Pak? Ya, saya kembali.
Sepakat tentang definisi bela negara.
Dalam bentuk struktur bagaimana?
Bela negara itu nanti ditempatkan.
Kalau ada angka 83 juta, 83.
Juta itu sebagai apa?
Apa yang kita harapkan?
Dari mereka, bukan hanya sekedar.
Untuk mencetak mereka sudah latihan.
Terus kemudian penyerapan anggaran.
Kedudukannya dalam salah saya.
Iya. Kedudukannya.
Sultan senang sekali Bapak ngomong begitu ya.
Sistem pertahanan itu di mana?
Pak Prabowo tidak salah.
Dengan menyampaikan semua itu.
Karena Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Perlu mengingatkan bahwa.
Sistem pertahanan itu belum terbangun.
Dan kita terlambat untuk membangun.
Komponen cadangan. Tetapi komponen.
Cadangan itu tidak serta-merta.
Berarti mencakup seluruh lingkup.
Dari bela negara. Kembali.
Saya bertanya, definisi bela negara itu apa?
Militer yang bernuansa.
Militer, dia hanya relevan.
Elemen atau unsur bela negara.
Yang lainnya itu sebetulnya masuk.
Di dalam domain kewenangan.
Saya berikan contoh sebetulnya.
Bela negara kita sudah punya modal.
Untuk bela negara, cinta tanah air.
Apa itu? Pramuka.
Di situ ada peluang.
Ada karier, ada keterampilan.
Bisa sampai usia.
Tanpa harus memberi kesan bahwa.
Dan egaliter Pak, setua apa pun.
Dipanggilnya Kak, Pak ya.
Ada sebuah organisasi.
Alumni Paskibraka.
Saya yakin pasti mereka itu punya kebanggaan.
Terhadap bangsa ini.
Dan itu patut dipelihara.
Tanpa harus memberikan kesan.
Jadi hal semacam itu yang memang perlu.
Untuk kita bangun, saya setuju sekali.
Tapi masalahnya bahwa mungkin.
Ini harusnya bela negara ini harusnya muncul.
Pertama-tama sebagai kebijakan nasional dulu.
Baru dipilah mana yang untuk pertahanan.
Yang untuk membentuk komponen cadangan saja.
Lainnya itu salurkan untuk Menteri Pendidikan.
Masalahnya karena mungkin dari kelompok non militer.
Non pertahanan ini terlambat untuk mengambil.
Mengambil inisiatif untuk ini.
Sehingga munculnya dari Menteri Pertahanan.
Akhirnya semua itu dikonotasikan dengan.
Menteri Pertahanan dan.
Hal-hal yang bersifat.
tapi dengan baju lore kemudian pendidikan
Dengan baju loreng, kemudian pendidikan.
Kedisiplinan, apa tadi kalau kita lihat ada push up-nya, ada larinya.
Meskipun tadi kata Bang Yando ada filosofi ya di situ semua.
Anda sebagai jenderal gitu melihat.
Ini belum sih Pak, nyambung gak sih dengan tantangan sekarang ini kayak gitu-gitu Pak?
Senyum saya lebar ya.
Ada ironi dalam masyarakat kita.
Kita khawatir sipil dilibatkan dalam fungsi pertahanan.
Tetapi kalau berlomba-lomba untuk meniru atribut militeristis.
Berlomba-lomba semuanya itu.
Hapuskan itu semua.
Percaya dirilah sipil itu.
Untuk menampilkan kompetensi sipil.
Karena negara yang maju nanti.
Ini adalah negara sipil.
Bukan negara militer.
Militer hanyalah salah satu fungsi saja.
Ini kan yang kita bayangkan kalau bela negara itu.
Tapi sebelum Bang Usman.

Yang kita bayangkan di bela negara itu adalah seperti ini.
Bela negara itu wajib militer seperti yang di Korea Korea.
Kita lihat yuk apa sih yang terjadi dengan artis artis Korea.
Yang juga ikut program program begini.
Mungkin ini yang dibayangkan oleh masyarakat kita.
Terutama, nah ini misalnya nih Bang ya kan.
Ya harusnya berita-berita ya.
Ini kan mirip-mirip nih kan apa.
Baju bajunya segala macam.
Jadi keren juga gitu. Gimana Bang Usman?
Ya, antara fashion dan dengan pendidikan bela negara.
Mungkin dua hal yang berbeda ya.
Saya melihat di Korea Selatan misalnya.
November tahun lalu itu kan sudah dihapuskan.
Pemenjaraan atau pemidanaan terhadap warga negara.
Yang menolak untuk mengikuti wajib militer.
Itu sudah dibebaskan oleh Mahkamah Konstitusinya Korea Selatan.
Jadi saya kira perkembangan terbaru di dunia.
Bahkan di Korea itu sudah menghapuskan.
Bahkan mayoritas di dunia sudah menghapuskan.
Wajib militer yang berkonsekuensi hukuman penjara.
Itu janganlah kita ikuti.
Di dunia sudah menuju penghapusan.
Kok malah kita mau bikin.
Bikin seperti itu.
jadi kita harus menghapuskan
jadi kita harus menghapuskan
bukan bikin bikin seperti itu lagi
Besar dan bisa sangat.
dan bisa sangat sustain bertahun tahun
Gitu Bang. Kalau tadi kata Pak Agus ironi misalnya.
Kita masih mewarisi nilai-nilai yang berasal dari pendidikan era Orde Baru.
Satu pemerintahan yang ditopang oleh kekuatan militer.
Yang selalu berpikir ala militer.
Sebenarnya pemikiran ala militer.
Tidak keliru kalau itu diterapkan di dalam sebuah organisasi kemiliteran.
Dia menjadi persoalan ketika diterapkan.
Di dalam kehidupan sosial.
Kehidupan masyarakat sipil.
Misalnya dalam soal ini pelatihan fisik.
Ini kan sebenarnya membangun keperkasaan fisik.
Kehebatannya itu berdasarkan kekuatan fisiknya.
Kita masih ingatlah sekolah-sekolah.
Misalnya IPDN atau STPDN.
Cara mendidik anak baru.
Mahasiswa baru itu.
Itu diukur dari seberapa dia bisa bertahan.
Dari terjangan tendangan seniornya itu.
Dan itu bela negara ukurannya?
Itu nilai-nilai yang sebenarnya.
Keliru ketika diterapkan di dalam dunia pendidikan sipil.
Bahkan di dalam militer pun.
Kalau itu berbau kekerasan.
Itu sebenarnya tidak boleh.
Dia kalau menambah kekuatan otot, raga.
Dalam pengertian push up, baris berbaris.
Sit up itu memang boleh.
Dan itu diperlukan untuk ketahanan tubuh.
Tapi di dalam perspektif kehidupan sipil.
Saya kira bukan itu yang mau dicari.
Ini yang saya lihat ada salah paham di.
Di beberapa kalangan ya.
Waktu pembahasan wajib militer di Komisi
Ada salah seorang purnawirawan jenderal.
Yang mengatakan gini, Mas Usman.
Masalahnya anak-anak muda sekarang ini.
Jadi kita harus disiplinkan. Caranya gimana, Pak?
Aduh, saya bilang itu ketinggalan zaman sekali.
Anak-anak sekarang itu disiplinnya menghafal password.
Disiplinnya itu memikirkan hal-hal yang bersifat intelektual.
Turun ke jalan memprotes soal.
Pelemahan KPK itu bagian dari bela negara.
Apakah mahasiswa dan pemuda butuh disiplin?
Ala ala yang tadi Bang Usman katakan.
Kita akan jawab itu saja. Kami akan segera kembali. Profesi, ya. Oke, waktu kita tinggal 6 menit lagi, saya mau kasih kesempatan Mas.
Ya, selamat malam. Nama saya Vio.
Saya dari Atmajaya.
Satu topik yang dari tadi saya masih penasaran.
Sebenarnya dari diskusi narasumber tadi.
Belum ada konsensus.
Mengenai sebenarnya apa sih ancaman nyata.
Karena kalau kita berbicara tentang komponen.
Sampai tiga layer seperti itu.
Berarti harusnya ada ancaman yang nyata.
Apakah kita berbicara tentang Amerika Serikat?
Yang mungkin menyerang kita.
Atau Tiongkok yang dengan teknologi militer.
Memang sudah hebat sekali.
Itu jadi ancaman untuk kita.
Sampai sekarang belum ada konsensus dan saya masih kepo.
Sebenarnya apa sih ancaman realnya?
Tentang geopolitik Indonesia sampai
Pak Prabowo mengeluarkan statement seperti itu.
Dan apakah tantangan-tantangan itu
Bisa dijawab dengan program bela negara.
Yang selama ini ada gitu.
Saya tambahin pertanyaan kamu ya. Oke, tepuk tangan dong.
Untuk kawan kita dong.
Pak Agus deh, Pak, Anda kan yang paling jenderal.
Di antara kita gimana, Pak?
Dan apakah itu bisa dijawab sebenarnya Pak? Dengan
Apa yang sudah terjadi selama ini.
Termasuk bela negara ini.
Saya yakin bahwa kalangan intelijen.
Perhitungan-perhitungan terhadap ancaman.
Bukan berarti tidak ada.
Tiongkok sekarang mengalami sebuah.
Sejauh mana mereka puas?
Menggunakan kemewahan ekonomi itu.
Untuk kepentingan ekonomi.
Sejauh mana nanti mereka akan tergiur.
Untuk perluasan wilayah.
Pasti ada itu.
Mereka juga terlibat dengan.
Perang dagang dengan Amerika Serikat.
Sejauh mana mereka puas?
Hanya terbatas pada perang dagang saja.
Atau mereka tidak rela.
Direbut oleh negara lain.
Pasti ada itu dan tidak harus.
Itu disampaikan di sini. Tetapi tatanan ini.
Ini adalah sistem pertahanan nasional.
Yang berguna untuk.
Diri kita mempertahankan diri.
Terlepas siapa pun nanti.
Ancamannya dan dari mana pun. Oke.
Itu sudah ada.
Perhitungan-perhitungan tentang hal itu. Gitu.
Oke, tepuk tangan untuk Pak Agus.
Waktu kita sudah mau habis.
Saya akan kasih kesempatan Sultan dan juga Yanu.
Untuk memberikan closing statementnya.
Seberapa tepatkah dan seberapa perlukah bahwa
Kedisiplinan, cinta tanah air.
Bela negara itu.
Diejawantahkan dalam apa yang sudah kita lihat.
Dengan program bela negara. Sultan terakhir.
Iya, yang terpenting.
Adalah selain memang pelatihan fisik.
Yang mungkin dengan berlari dan lain-lain.
Itu diadakan oleh negara, tapi.
Yang paling penting adalah bagaimana kemudian.
Kita disiplin secara pikiran.
Dan membangun sebuah kesadaran.
Atas cinta tanah air. Tanpa
Kita disuruh berlari, kita akan membela.
Dengan segala macam.
Ini yang kemudian menjadi perhatian bahwa.
Kita harus mengevaluasi pejabat-pejabat.
Publik yang berasal.
Seharusnya dapat secara bijak.
Mengucapkan suatu kosakata.
Dengan penjelasan yang.
Komprehensif. Ancamannya seperti apa.
Meskipun mungkin itu menjadi rahasia.
Negara dengan informasi intelijen.
Tapi setidaknya ada clue atau setidaknya.
Ada tanda-tanda yang jelas.
Apa sebetulnya yang mengancam? Jangan sampai.
Ucapan-ucapan yang dikatakan.
Dari berbagai menteri.
Mengucapkan sebuah kosakata yang testing.
The water saja, cek ombak aja.
Oke, tepuk tangan untuk Sultan.
Terakhir dari saya.
Yang pertama adalah mungkin.
Berlari itu adalah salah satu dari
Peningkatan fisik manusia biar lebih.
Bugar, bukan hanya di dalam.
Militer aja karena sekarang.
Lari sudah menjadi tren di anak muda juga.
Itu yang pertama. Yang kedua tadi.
Masalah daya tahan.
Diucapkan oleh Bang Usman bahwa.
Daya tahan manusia itu bukan diukur oleh
Tendangan atau pukulan dari seseorang, tapi adalah.
Dari tes pengukuran olahraga yang
Diadakan oleh olahraga. Makanya di militer.
Ada perwira olahraganya.
Tidak melampaui batas. Dan yang terakhir,
Statement dari Sapma Pemuda Pancasila.
Bahwa kami hadir menjadi garda terdepan.
Pemuda yang siap.
Tumbal lah untuk negara.
Di garis terdepan. Oke, itu.
Bela negara versi Sapma Pemuda Pancasila.
Pak Agus sebelum nanti ditutup oleh Bang Usman.
Nanti akan ditutup oleh Usman Hamid.
Apa yang paling kita perlu?
Bicara kalau ketika kita.
Bicara bela negara, masyarakat.
Terlibat, apa yang paling penting ada di
Pikiran kita untuk bicara mengenai itu.
Ini adalah negara kita, ini adalah.
Untuk membuat batas pemilahan.
Antara sipil dengan militer.
Sistem itu akan melibatkan.
Kedua aspek di dalam.
Porsi, peran, dan kewenangannya masing-masing.
Tadi ada pertanyaan, apa sih?
Ancaman mungkin sebetulnya.
Juga di dalam perkuliahan.
Paling tidak ada.
Pertahanan itu apa sih? Baik. Untuk
Apa sih gitu, dan bagaimana.
Kita menyusun sebuah sistem pertahanan.
Apakah perlu sekarang?
Dan oleh unsur-unsur apa saja.
Sehingga dengan demikian juga.
Karena ini adalah bangsa kita.
Ingat, kalau kita berperang, yang
Berperang itu bukan TNI. Yang berperang.
Itu bangsa. Oleh karena itu.
Menjadi panglima tertinggi untuk.
TNI ketika berperang karena ini.
Adalah keputusan politik. Jadi ini.
Menjadi tanggung jawab kita semua.
Tepuk tangan untuk Pak Agus. Bang Usman 30.
Detik dari Anda untuk menutup dialog kita.
Pertama harus dibedakan.
Antara usaha pertahanan dan.
Keamanan negara dengan.
Upaya pembelaan negara.
Usaha pertahanan dan keamanan.
Negara itu berbasis pertahanan.
Semesta, bukan apa yang
Disebutkan oleh Prabowo seperti.
Itu saya kira keliru.
Dan yang kedua, konsep.
Bela negara atau bahkan.
Usaha pertahanan keamanan.
Negara, bagi warga negara itu harus.
Dilihat bukan hanya sebagai kewajiban.
Tetapi sebagai hak.
Itu dinyatakan secara.
Tersurat di dalam konstitusi, di dalam.
Undang-undang. Dengan demikian.
Kalau ada warga negara yang menolak.
Untuk dilibatkan dalam persiapan.
Perang karena keyakinannya pada.
Perdamaian, tidak ingin melukai.
Tidak ingin menyerang, maka itu harus.
Dilindungi sebagai hak yang konstitusional.
Karena di sini.
Sudah ditetapkan dalam Undang Undang Pertahanan Negara.
Bahwa pertahanan negara kita diselenggarakan.
Berdasarkan demokrasi. Berarti bukan.
Atas bawah harus ada.
Keberagaman pendapat. Pada hak asasi manusia.
Berarti harus menghormati keyakinan orang.
Pada lingkungan hidup, pada
Kesejahteraan umum dan kesejahteraan umum ini.
Saya kira paling penting untuk dipikirkan.
Termasuk kesejahteraan prajurit TNI.
Terlebih dahulu. Itulah diurus dulu lah.
Baru kemudian kita bicara yang lain.
Oke, terima kasih Bang Usman Hamid.
Kami akan segera kembali tetap di Kupas Tuntas.
Ya, untuk menutup Kupas Tuntas pada malam hari ini.
Saya akan membacakan sebuah epilog.
Yang pernah ditulis oleh almarhum.
Mungkin dengan konteks apa yang kita bahas.
Hari ini, Arjuna dan.
Bela negara masa kini.
Nenek moyang dalam wayang.
Seorang kesatria keren.
Satu dari lima pendiri negara Astina.
Dia beken di antara para.
Perempuan. Mungkin dia selebrita.
Sering perang, jarang kalah.
Perang besar Baratayuda.
Arjuna sempat ragu.
Sempat termangu dan mogok perang.
Nuraninya bertanya.
Untuk apa perang?
Kalau lawannya adalah saudaranya.
Sendiri, sanak keluarganya sendiri.
Dalam dialog yang panjang.
Bhagavad Gita atau nyanyian Tuhan.
Yang dianggap bijak bestari memberikan.
Nasihat sakti. Dia berkata,
Tugas dan kewajiban kesatria.
Adalah membela kehormatan.
Anda, kita semua.
Juga ragu dengan idiom bela negara.
Sudah mencintai tanah airnya.
Bahkan menembangkan dan.
Mengkreasikannya dalam karya.
Memiliki kesadaran berbangsa.
Dan bernegara. Tapi kalau
Urusan bela negara diartikan.
Membela negaranya yang sedang.
Diserang musuh dari luar.
Mereka balik bertanya.
Emangnya zaman now masih ada
Perang antar negara.
Emangnya masih ada serang
Menyerang pakai mesiu, peluru.
Dan gemuruh tank tempur.
Arjuna masa kini lebih melihat.
Bahaya yang bisa menghancurkan negaranya.
Adalah tindak kejahatan yang populer.
Terorisme atau separatisme.
Mereka tidak melihat bahwa.
Wajib militer sebagai.
Persiapan mencintai dan.
Melainkan melatih mental bersih.
Taat hukum, dan terus berprestasi.
Itulah tugas kesatria.
Masa kini. Arjuna yang menemukan.
Modal bela negara dengan.
Mencintai produk dalam negeri.
Mengembangkan local wisdom.
Dengan jiwa toleransi setiap hari.
Demikian kupas tuntas.
Malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.